Jelang pemilihan presiden dan legislatif pada 2019, Badan Nasional Penanggulangan Terorisme atau BNPT.
Dan juga pembuat konten Cameo Project menyoroti maraknya konten negatif yang berpotensi memecah belah.
Baik BNPT maupun Cameo Project berupaya mengimbangi penyebaran paham radikal hingga ujaran kebencian dengan membuat konten positif. Kelompok memanfaatkan media sosial untuk
Kebencian antar agama dan berita bohong. Masyarakat anti hoax Jawa Timur menggelar demonstrasi. Memerangi fitnah, ujaran kebencian dan kabar bohong. Menangkap sejumlah tersangka penyebar hoax dan ujaran kebencian. Komisi Pemilihan Umum berharap peserta pemilu tidak melakukan politisasi SARA dan berita hoax.
Media sosial pun menjadi wadah teroris untuk menyebarkan propaganda.
Berdasarkan data statistik aduan konten negatif Kemenkominfo,
Ada 148.435.
satu ratus empat puluh delapan empat ratus tiga puluh lima konten negatif dari berbagai platform media sosial sepanjang januari oktober dua ribu delapan belas
Kategori konten negatif yang diadukan masyarakat adalah pornografi, ujaran kebencian, paham radikalisme, dan konten yang meresahkan.
Kepala Divisi Media Badan Nasional Penanggulangan Terorisme BNPT, Eri Suprayitno, menyatakan.
Hampir semua platform media sosial telah menjadi tempat penyebaran konten negatif yang berpotensi memecah belah masyarakat.
kepala divisi media badan nasional penanggulangan terorisme bnpt eri supraitno menyatakan

kepala divisi media badan nasional penanggulangan terorisme bnpt eri supraitno menyatakan

kepala divisi media badan nasional penanggulangan terorisme bnpt eri supraitno menyatakan
Diharapkan pada 2019 nanti, Pilpres dan Pileg di Indonesia berjalan aman dan damai.
Hanif Mustafa, Bangkok.